Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan akan memperpanjang masa penjaringan calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat.
Serta calon bupati dan wali kota di 16 kota kabupaten di Jawa Barat yang serentak melaksanakan pilkada.
Perpanjangan proses penjaringan itu untuk mencari calon yang lolos mekanisme.
PDIP membuka siapa saja yang ikut penjaringan, baik dari kalangan kader, profesional, dan tokoh-tokoh lainnya.
Namun keputusan ada pada Megawati Soekarno Putri.
Calon yang akan diusung oleh PDI Perjuangan itu tentunya satu ya, yang bisa menjaga soliditas partai.
Yang kedua tentunya dia mempunyai karakter yang baik, yang jujur.
Yang ketiga, dia mampu dekat dengan rakyat.
Dan yang keempat tentunya dia harus memiliki garis ideologi yang senafas dengan PDI Perjuangan.
Dan dia harus menjadi tokoh ya, menjadi gubernur.
Yang pada saatnya nanti di.
Diusung oleh PDI Perjuangan harus berani menjadi benteng Pancasila di Jawa Barat ini. Gitu.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Zai Ul Haq di Bandung, Jawa Barat.
Zai, bagaimana hasil penjaringan calon pilgub yang akan diusung oleh PDIP Jawa Barat?
Baik, terima kasih. Selamat sore, Eva.
Jelang pemilihan gubernur dan calon gubernur Jawa Barat yang kurang lebih tinggal 1 tahun lagi.
Masing-masing partai yang ada di Jawa Barat berlomba-lomba untuk mengusung siapa-siapa saja yang akan nantinya menjadi calon gubernur dan juga calon wakil gubernur di Jawa Barat ini.
Beberapa waktu lalu Eva dan juga saya tentu masih ingat bahwa Partai Nasional Demokrat atau Nasdem sudah mengusung Ridwan Kamil sebagai calon gubernur Jawa Barat.
Nah, pada hari ini hal serupa ini tentu berbeda.
Maksud kami berbeda dengan PDIP Jawa Barat yang
Sejak tanggal 20 Mei kemarin hingga 6 Juni kemarin sudah melakukan proses pendaftaran untuk kemudian dijaring menjadi calon yang akan nantinya diusulkan menjadi calon gubernur dan calon wakil gubernur untuk di Jawa Barat 2018 nanti.
Namun sepanjang 14 hari dari 20 Mei sampai 6 Juni kemarin, ternyata para calon yang akan diusung oleh PDIP masih di bawah mekanisme atau masih kurang orangnya.
Berdasarkan mekanisme partai PDIP sendiri, memang seharusnya minimal ada 4 orang yang menjadi calon gubernur dan calon wakil gubernur yang diusung oleh PDIP.
Namun dari keempat orang di antaranya adalah Sutrisno yang merupakan Bupati Majalengka, kemudian Bupati Tasikmalaya UU Ruzhanul Ulum, kemudian juga Puti Soekarno Putri, kemudian juga Abdi Yuhana yang merupakan Wakil Sekretaris DPD PDIP Jawa Barat sendiri. Mereka adalah orang yang sudah mengambil formulir untuk kemudian nanti menjadi proses penjaringan. Namun dari keempat orang itu hanya dua yang mengembalikan formulir, yakni Haji Sutrisno Bupati Majalengka dan Puti Guntur Soekarno Putri maksud kami. Dari dua yang tidak mengembalikan ini tentu hak dia untuk tidak mengembalikan. Namun untuk mengusung calon yang dari PDIP, tentunya PDIP memiliki visi ataupun karakter ataupun hal-hal mekanisme yang harus dipatuhi.
Proses pendaftaran para calon yang melakukan proses penjaringan itu.
Mengikuti proses penjaringan, kemudian juga verifikasi data, kemudian juga fit and proper test hingga psikotest. Dan namun tentu mereka akan melanjutkan.
Pleno ini juga akan nantinya akan digunakan untuk melanjutkan atau memperpanjang kembali masa penjaringan calon gubernur dan wakil gubernur.
PDIP di Jawa Barat.
Namun dari semua proses yang ada, tentu nanti yang akan terakhir atau keputusan final ada pada Megawati Soekarno Putri, Eva.
Selain itu juga di Jawa Barat sendiri tidak hanya fokus pada calon gubernur dan juga calon wakil gubernur, tetapi juga calon kepala daerah tingkat kota maupun kabupaten.
Nah, untuk kota ataupun kabupaten yang mendaftar atau mengikuti proses penjaringan terhadap PDIP.
Jawa Barat ini ada 149 orang atau tokoh, baik dari kalangan kader, kemudian juga kalangan akademisi maupun kalangan profesional.
Dari 149 yang mengambil formulir, hanya 123 orang yang mengembalikan formulir.
Terutama ini yang paling banyak di wilayah Cirebon yang ada 19 orang mengambil formulir, mengembalikan 15 formulir.
Khusus di Kota Bandung, Eva, ada 9 orang atau tokoh yang mengambil formulir.
Namun yang mengembalikan hanya 8 orang, termasuk Ayi Vivananda yang merupakan wakil wali kota Bandung beberapa periode yang lalu dan juga artis Farhad.
Maksud kami. Nah, selain itu PDIP yang memiliki 20 kursi tentu tidak bisa berdiri sendiri untuk memajukan Jawa Barat.
Tadi saya mewawancarai Wakil Sekretaris DPD PDIP Jawa Barat, Abdi Yuhana, yang mengatakan bahwa PDIP akan berkoalisi dengan partai-partai yang lain untuk memajukan Jawa Barat sendiri.
Mengingat Jawa Barat merupakan daerah dengan penduduk yang terbesar, kemudian juga memiliki strategis baik dari partai maupun budayanya.
Tentu siapa yang nantinya akan diusung menjadi calon gubernur dan wakil gubernur harus sesuai dengan PDIP, kemudian juga memiliki integritas yang baik, yang jujur, dan senafas dengan PDIP dan tentunya dekat dengan rakyat.